Panggilan terakhir kepada para penumpang Garuda Indonesia.

GA 985 tujuan Bukares dipersilakan segera naik ke pesawat.
Man, nggak ada, Man.
Kita cari ke gate berikutnya.
Kamu mau bareng kami?
Yasmin biar pulang bareng Devon aja.
tidak bisa dibhaskan
Liatin sana, liatin sana.
Bukan mah.
Wulan kok nggak ada ya? Jangan-jangan udah masuk.
Aduh, mudah-mudahan supir pesawatnya masih ngetem kek.
Gak diangkat.
Halo Yas, Yasmin, lu antar Wulan ke bandara kan?
Sekarang kalian di mana?
Udah jalan balik lah.
Wulan udah masuk boarding room dari tadi.
Lagian lo ke mana aja sih, Mas?
Udah dari 2 hari lalu lo dia nyariin lo.
Tapi lo nya malah pergi gak ada kabar.
Nanti gue jelasin ya. Sekarang lu kasih tau gue.
Wulan naik pesawat apa dan berangkat jam berapa?
Wulan naik pesawat.
Lo gak perlu banyak nanya lagi sekarang.
Karena Wulan udah pergi.
Dan hubungan lo sama Wulan itu udah selesai.
Mon, lo apa-apaan sih?
Wulan udah masuk boarding room.
Kita pasti nggak bisa masuk.
Jangan pesimis, Man. Susu perah, susunya keluar dari paha.
Jangan menyerah, teruslah berusaha.
Man, lo jangan nyerah ya.
Kita aja gak nyerah kok bantuin lo. Masa lo nyerah sih?
masa lu nyerah man
masa lu nyerah man
masa lo nyerah mas
masa lo nyerah mas
masa lo nyerah mas
masa lo nyerah mas
Man.
oh mana mana ada yang berjuang
Pesawatnya Wulan yang mana ya, Man?
Gue gak tau, Sam.
Mbak, kalau penerbangan ke Bukares tuh hari ini ada berapa ya?
Untuk 1 jam ke depan ada tiga penerbangan, masing-masing di gate berbeda.
Jangan patah semangat.
Pokoknya tiga-tiganya tuh kita samperin ya.
telepon duluan terus
eh eh eh eh teleponnya
Teleponnya, tak jangan dorong-dorong. Selamat siang, mohon izin saya dibantu tiketnya.
Maaf mas, kita bukan penumpang.
Kalau bukan penumpang tidak bisa masuk.
Cukup sampai sini saja.
Jadi nggak bisa masuk ya, Pak?
Maaf, Mas, ada apa ya?
Maaf, boleh ngobrol sebentar di situ, Pak?
Secara prosedur sebenarnya tidak bisa masuk ke dalam.
Tetapi karena ada keperluan yang mendesak, teman Mas tadi udah minta izin.
Kami akan izinkan masuk.
Tapi dengan syarat didampingi oleh Bapak Apsek.
Dan hanya satu orang diizinkan untuk menemani Mas.
Siapa ya?
Pak.
Pergi makan ke Jati Asih.
Pulangnya beli burung dara.
Kami ucapkan terima kasih kepada Bapak petugas bandara.
Makasih ya, Pak.
Lewat sana ya, Pak.
Panggilan terakhir kepada penumpang pesawat Turkish Airways dengan nomor penerbangan TK
0067 tujuan Bucharest. Dipersilakan segera.
Udara melalui pintu 16.
This is the final call.
0067.
Go to Bucharest.

sam lebih cepat lagi sam
Bentar ya, Pak.
Sepulang nganterin lo.
Lo ke Medan sama orang tua lo.
Karena gue takut.
Lo jadi ngebatalin keberangkatan.
Keterlaluan, Man. Lo tega.
lu mau berubah
lu mau berubah
Gue terlalu sayang sama lo, Lan.
Gue gak mau.
Tapi saat gue sadar,
Gue jadi gak mau kehilangan.
Wulandari.
gue harus gimana man
kita bisa pergi